Perencanaan dan riset yang kuat mutlak dilakukan seorang penulis agar tercipta karya tulis yang berkualitas.
Bahkan riset dan referensi harus dikumpulkan lebih dulu setelah penulis menemukan ide ceritanya.
Begitu pula dengan Dee Lestari, penulis novel-novel bestseller yang selalu membuat perencanaan cerita dengan sangat cermat dan terperinci.
Dalam karya terbarunya yang berjudul Aroma Karsa, Dee Lestari mengangkat tema baru yang diproses dengan riset sebaik mungkin.
Insight kali ini mengupas makna di balik novel Aroma Karsa serta perjalanan karir Dee Lestari di dunia karya tulis.
Penulis Dee Lestari kembali menuangkan karya imajinya.
Melalui buku terbaru.
Berjudul Aroma Karsa.
Buku ini merupakan karya ke-12 perempuan bernama asli Dewi Lestari Simangunsong itu.
Lebih bertemakan tentang aroma dan indera penciuman.
Secara kisah, alur, dan penokohan,
Aroma Karsa berbeda dengan karya-karya di sebelumnya.
Dalam karya fiksinya ini,
Dee Lestari lebih memikirkan materi tulisan dan merisetnya secara mendalam.
Seperti riset kehidupan di TPA Bantar Gebang.
Dan dunia balap yang mampu menyeruakkan bau khas bahan bakar dan mesin mobil.
Dee Lestari juga mencoba mendeskripsikan aroma yang disajikan dalam untaian kalimat secara jelas.
Campuran bau zat-zat kimia.
Bahkan sampah yang membentuk bau tertentu.
Mampu digambarkan oleh ketajaman indera penciuman sang tokoh utama.
Sebelum dilempar ke pasar dalam bentuk cetak,
Aroma Karsa sudah lebih dulu dilepas ke publik.
dalam bentuk cerita diperkenalkan
Digital bersambung.
Strategi pemasaran digital inilah yang menjadi salah satu pembeda lain dari Aroma Karsa.
Iya, penulis Dee Lestari yang sukses dengan karya fiksi.
Kembali menghadirkan cerita baru.
Lewat buku teranyarnya yang berjudul Aroma Karsa.
Novel ke-12-nya ini terbit lebih dulu secara digital.
Dan memanfaatkan komunitas di media sosial dalam pemasarannya.
Lalu bagaimana kisah lengkap Aroma Karsa?
Dan juga perjalanan proses kreatifnya.
Telah hadir bersama saya di studio sang penulis sendiri.
Dee Lestari dengan Aroma Karsanya.
Dee Lestari, salah satu penulis favorit saya.
Terus terang semua, hampir semua bukunya sudah saya
Thank you so much.
Dan ketika mendapatkan ini.
Yang terakhir, Aroma Karsa.
Hampir 700 halaman.
Tapi lahap saya membacanya hanya beberapa hari.
Ini sebenarnya sudah terbit pada bulan Maret.
Dan awalnya versi digital.
Sampai saat ini sudah cukup lama di toko buku.
Bagaimana feedbacknya, responsnya, sesuai yang diharapkan?
Sebetulnya bisa dibilang lebih dari yang diharapkan sih.
Karena pertama Aroma Karsa sempat terbit digital dahulu kan.
Selama 2 bulan kurang.
Kita membuat format cerita bersambung.
Karena aku itu tumbuh besar membaca Cerbung.
Dan ketika menulis Aroma Karsa,
Aku merasa ini satu cerita yang potensial untuk dibikin format bersambung.
Jadi akhirnya pasar sempat dipanaskan terlebih dahulu.
Dengan pembaca digital.
Ketika Aroma Karsa akhirnya terbit secara cetak.
Word of mouth-nya sudah luas dan cukup hangat.
Karena para pembaca digital mulai sering membicarakan tentang.
Kira-kira berapa waktu itu yang membaca secara digital?
Sekitar 2.000 orang.
Ada tribe-nya kan.
Ada tribe-nya, 2000 orang.
Nah, jadi kalau aku kilas balik.
Bisa dibilang Aroma Karsa ini novelku yang sejauh ini ya.
Dan bukan hanya dari kritikus.
Tapi juga dari pembaca awam.
Bahkan ada juga mereka yang sempat apa ya, keder gitu ya.
Ngelihat bukunya tebal gitu.
Tapi akhirnya itu menjadi buku tebal pertama mereka yang berhasil.
Dan jangan takut ini dengan ketebalan buku.
Karena ketika kita membacanya hanyut betul-betul.
Ini harus disiapkan mungkin.
Perlu hibernasi juga.
Hibernasi nggak keluar rumah, jangan bikin janji.
Jangan bikin janji.
Pokoknya kalau diganggu ketika membaca ini.
Kenapa Aroma Karsa?
Karena ini sangat unik ya.
Beda dengan Supernova serinya.
Di sini ada begitu banyak informasi ilmiah.
Tapi juga di sini cinta, misteri.
Tapi legenda dan juga mitos.
Dan tentu saja budaya.
How did you come up with it?
Aroma Karsa ini bisa dibilang sebuah koktail yang aku belum pernah coba sebelumnya.
Ramuan dan campuran dari elemen-elemen yang sebetulnya sudah kurindukan untuk ada di dalam karya fiksiku.
Cuma kemarin ini kan kita tidak bisa memaksakan.
Oh, hanya karena semata-mata pengen unsur ini ada.
Tapi kemudian dia tidak melayani cerita.
Jadi bagiku ketika ketemu inspirasi ataupun ide untuk membuat cerita berbasiskan aroma.
Mulai aku merangkai konflik apa yang kira-kira pas gitu ya.
Dan mulai terpikir, oh bagaimana kalau kita membuat cerita yang mencari sebuah aroma.
Dari bunga misterius.
Hanya ada di legenda.
Dan dapat mengendalikan kehendak seseorang gitu ya.
Sebuah bunga yang begitu powerful.
Nah, dari sana mulailah muncul, oh oke, mungkin saya bisa menggali legenda kuno.
Beberapa studi yang aku lakukan akhirnya merujuk ke Majapahit gitu.
Tentu semua ini fiktif, legenda Majapahitnya fiktif.
Bunga powerful itu juga fiktif gitu ya.
Tapi di dalam perjalanannya.
Aku merasa bahwa Aroma Karsa ini sebuah wahana untuk aku bermain dengan indera penciuman.
Yang mana inilah sebetulnya sumber ketertarikanku yang pertama.
Karena aku merasa indera penciuman itu sesuatu yang jarang.
Dieksplorasi dalam fiksi.
Karena ketika kita ngomongin penciuman,
Kita harus pakai metafora, kita harus pakai simbol.
Kita pakai saking dia begitu kaya dan kompleks gitu ya.
Tapi sorry, di sendiri sensitif ininya, indera penciumannya itu sendiri.
Nah, itu dia.
Jadi sejak kecil aku merasa bahwa aku tuh punya ketertarikan untuk membawahi sesuatu.
Bahkan kadang-kadang mengundang perhatian dan pandangan penuh selidik.
Dari orang-orang di sekitar gitu.
Karena aku kalau melihat makanan, aku kalau melihat di pasar.
Dan melihat daun yang belum pernah kulihat sebelumnya.
Atau sayur yang belum pernah aku lihat sebelumnya.
Itu ada semacam dorongan instinktif untuk mendekat dan membaui gitu. Langsung
Dan kalau misalnya saya lagi jalan kaki.
Kemudian tiba-tiba tercium bau tanah sesudah hujan, aroma petrikor.
Itu pasti saya berhenti dulu dan mencium dengan apa namanya.
Memberi jeda sedikit untuk benar-benar menghayati dan menikmati.
Jadi bagiku sebenarnya membuat cerita tentang penciuman itu hanya masalah waktu sih. Gitu.
Jadi ini sebenarnya sudah ada di dalam spiritnya seorang Dee Lestari.
Tapi saya ingat misalnya ada Proust.
Misalnya À la Recherche du Temps Perdu atau In Remembrance of Things.
Pasti itu kan bukunya bervolume-volume.
Tapi awal asalnya itu rasa dan aroma dari sepotong kue yang diberikan oleh tantenya.
Tiba-tiba membuka.
Jendela ruang waktu terhadap segala macam memori.
Dan juga karya Peter Susskind, salah satu favorit saya.
Yang saya awal-awal mungkin, oh, ini ada kemiripan.
Tapi ternyata begitu berbeda ya.
Mungkin bagi para yang belum sempat membaca ini, singkat saja.
Mengenai apa sih?
Karena unsurnya itu begitu banyak, risetnya juga begitu luar biasa.
Tapi sebenarnya ini cerita tentang apa?
Jadi cerita ini berpusat pada seorang protagonis bernama Jatiwesi.
Yang dia tumbuh besar di pembuangan sampah di Bantar Gebang.
Saya pernah ke sana, itu luar biasa.
Saya pernah meliput di sana.
Luar biasa kan?
Nah, dia tumbuh besar di sana dan dia memang dari kecil dianugerahi penciuman yang superior.
Tapi dia tidak pernah tahu dari mana asalnya penciuman tersebut.
Kenapa dia seperti itu, bahkan dia juga tidak tahu masa kecilnya gitu.
Sampai satu hari ketika dia sudah dewasa, dia dipertemukan dengan seorang miliuner.
Seorang pengusaha yang punya obsesi untuk mencari sebuah tanaman misterius.
Yang hanya ada di legenda, tidak bisa diverifikasi secara historis oleh para ahli.
So banyak yang bilang itu mitos, tapi dia sangat yakin bahwa tanaman itu ada.
Dan tanaman itu hanya bisa ditemukan oleh seseorang yang berpenciuman istimewa.
Dan itulah pertemuan mereka.
Yang kemudian menggulirkan sebuah petualangan mencari bunga bernama Puspakarsa.
Dan Puspakarsa ini sendiri dikenal sebagai bunga yang memiliki kekuatan untuk mengendalikan kehendak seseorang.
Oke, tapi selebihnya ini jangan ada spoiler karena.
Karena ini buku luar biasa, ceritanya itu menarik seperti kita membaca detective story juga ada di situ, thriller.
Tapi karakter karakternya itu luar biasa.
Tapi yang paling menarik ya.
Adalah unsur ya ilmiahnya itu.
Karena walaupun ada mitosnya, legendanya, tapi dari segi ilmiahnya itu kan berdasarkan betul-betul saintifik ya.
Mengenai yang namanya itu aroma, pembuatan parfum dan lain sebagainya.
Itu bagaimana nih perjalanan untuk mendapatkan informasi?
Jadi risetku itu memang banyak fasenya.
Pertama aku melakukan riset pustaka terlebih dahulu gitu ya.
Dan dari riset pustaka itu aku menemukan.
Ternyata cara bekerja indera penciuman kita itu begitu kompleks dan bahkan masih menjadi misteri bagi dunia sains sampai sekarang gitu ya.
Tidak ada yang tahu persis bagaimana sebuah aroma itu bisa diregistrasi oleh otak dan bagaimana kita mengidentifikasinya.
Karena kaitannya sangat besar dengan emosi.
Lalu saya juga kemudian riset tentang ekspedisi.
Tentang ekspedisi dan kebetulan banyak sekali berkaitan dengan tanaman anggrek.
Setelah itu saya juga mencoba meracik parfum betulan gitu ya.
Gimana sih caranya untuk mencari formula sebuah parfum?
Karena si tokoh saya ini Jatiwesi, dia adalah seorang
Dia soalnya sebenarnya bekerja di toko parfum aspal.
Jadi parfum gadungan.
Kalau di negara ini. Tapi.
Saking bagusnya buatan dia gitu.
Toko dia menjadi sangat terkenal.
Jadi istimewa sekali buatan dia.
Mungkin menyaingi ya.
Parfum-parfum yang asli. Nah,
Yang menarik bagi saya adalah saya ikut riset sampai kursus bikin parfum gitu.
Dan di situ saya mengetahui bahwa.
Wow, ternyata penciuman itu pertama bisa dilatih.
Dan kedua, kombinasinya sangat tidak terbatas.
Bahkan kita bisa menggunakan aroma-aroma yang kalau kita cium sendirian.
Itu nggak ada enak-enaknya.
Nggak ada wangi-wanginya.
Tapi somehow ketika dia sudah masuk dan
Iya, dia bisa seperti bertransformasi menjadi sesuatu yang luar biasa.
Luar biasa. Ternyata kita juga ini ya bisa ya belajar meracik. Bisa.
Dari derajat kesulitan?
Karena pertama kayaknya jam terbang dan harus sering mencoba gitu.
Dan kadang-kadang dalam percobaan itu banyak kegagalan gitu kan ya.
Dan juga harus rajin mendokumentasi formula yang kita racik gitu.
Baik, kita break sebentar.

Insight segera kembali, tetaplah bersama kami.

Ya, Anda masih bersama Insight. Kita lanjutkan dialog kali ini bersama Dee Lestari.
Penulis bestseller tanah air yang baru saja menghadirkan novel.
Terbarunya Aroma Karsa ini adalah Baby nomor.
12. Wow, sudah tidak terasa ya anaknya.
Kerasa, anaknya udah banyak ya, bisa bikin tim sepak bola.
Plus wasitnya satu.
Tadi riset ini merupakan bagian yang sangat sangat penting ya.
Karena buku ini itu sarat dengan informasi ilmiah.
Kita banyak sekali belajar, khususnya bagaimana membuat parfum.
Tapi lebih lagi melatih.
Ini indera penciuman kita yang saya tiba-tiba jadi ingin membaui semua hal dengan membaca ini.
Saya sempat ada satu komentar pembaca yang sangat berkesan buat saya.
Jadi kalau jati itu sangat sensitif, ini sebaliknya.
Jadi dia sudah kehilangan indera penciuman bertahun-tahun.
Dan sebetulnya anosmia itu sangat menyiksa sih gitu ya.
Kadang-kadang indera penciuman ini kita nggak berasa ketika kita punya.
Tapi ketika sudah tidak ada, hampir semua kebahagiaan hidup ini berkurang.
Ini contohnya kalau kita pilek misalnya tiba-tiba.
Makanan nggak enak.
Jadi si pembaca yang anosmik ini mengontak saya satu hari dan dia sangat berterima kasih.
Karena dengan membaca Aroma Karsa, dia merasa setidaknya khayalan dia bisa mengantarkan dia untuk membaui bau-bau yang selama ini sudah hilang dari hidupnya gitu.
Dan ini tuh bermakna banget sih ketika dia ngomong begitu.
Dan bagian dari riset ini di sendiri sempat belajar membuat parfum.
Mungkin bisa cerita lagi mengenai proses melakukan riset ini, belajar di mana, apa apa saja yang diajari.
Dan juga mungkin ini salah satu cara kita untuk mengapresiasi indera kita yang mungkin dilupakan.
Kecuali kalau kita pilek tiba-tiba.
Begitu nggak ada langsung nggak enak gitu ya.
Penciuman ini memang satu indera yang sangat sifatnya direct dan langsung terconnect dengan memori dan emosi gitu.
Sehingga kalau misalnya kita bisa mencium sebuah bau gitu ya.
Bukan hanya orangnya mungkin yang kita kenang, tapi peristiwanya, perasaan kita saat itu dan sebagainya gitu.
Jadi begitu kaya dan kompleks.
Dan saya waktu itu berusaha untuk.
Oke, saya setidaknya mesti mengetahui pengetahuan dasar seorang peracik parfum gitu ya.
Dan saat itu ada kursus parfum yang cukup dekat dari Indonesia.
Akhirnya saya pergi ke sana, saya ikut satu training satu hari penuh untuk belajar meracik parfum.
Jadi nggak harus ke Perancis ya seperti jati.
Dia memang ada.
Ke Grasse kalau nggak salah.
Kebetulan dia berafiliasi dengan satu institusi di Perancis yang memang terkenal untuk membuka pelatihan parfum ke publik gitu.

Dan pelatihnya juga masih orang Prancis.
Kemudian ketika saya mencoba, jadi pada dasarnya ada mirip sekali dengan membuat musik.
Semua itu dianggap not dan kita harus membuat sebuah komposisi.
Dan kadang-kadang ada chord-chord yang kita gunakan gitu ya.
Jadi akor kalau dalam istilah parfum.
Dan ada tiga macam note.
Not atas, not tengah, dan not bawah.
Dan semua not itu memiliki karakteristik berbeda-beda.
Beda gitu. Dan bagaimana kita meramu dia dengan harmonis, itulah yang membuat sebuah parfum yang kita sebut enak atau enggak enak gitu.
Nah, ini penciuman itu menarik ya, Indra.
Karena misalnya kalau kita suka sama seseorang.
Gak mungkin kita suka sama orang itu kalau kita juga tidak suka baunya kan.
Manusia kan juga punya begitu bermacam-macam.
Bau-bauan yang dikeluarkan.
Dan juga nggak ada ya baby yang baunya nggak enak.
Benar, benar.
Dan ada satu penelitian yang saya temukan di riset ini bahwa sebetulnya ketika kita bilang ada orang, "Eh, saya kok tertarik ya sama dia," gitu.
Sebetulnya mungkin mata kita merasa oh orang itu cantik, orang itu cakep dan sebagainya.
Tapi sebetulnya penciuman kita sudah lebih dahulu membaui kompatibilitas DNA-nya sampai sejauh itu loh.
Dan merasa bahwa oh, ini cocok dengan.
Whatever it is, selera kita ataupun Jadi mungkin.
Di bawah alam sadar kita.
Tapi ternyata itu ya yang membuat kita.
Di sendiri ini kan buku yang ke-12.
Biasanya kalau ibu dengan anaknya pasti kan nggak ada favorit favorit atau bagaimana.
Bagaimana novel ke-12 ini dibanding dengan kakak-kakaknya?
Karena saya baca ini beda sekali.
Banyak sekali unsur unsur yang kita belum pernah temukan di novel novel.

Jadi kalau bagiku, aku merasa paling dekat dengan karyaku paling akhir.
Karena aku merasa setiap buku itu adalah sebuah kumulasi dari pelajaran, dari pengalaman yang lalu-lalu.
Semua yang misalnya sudah kukerjakan di buku sebelum-sebelumnya dan ingin kuperbaiki.
Di buku barulah kesempatan itu hadir gitu ya.
Dan di Aroma Karsa ini aku merasa membawa begitu banyak kumulasi pengalaman.
Dan apa ya, keinginan untuk memperbaiki beberapa hal yang dulu kupikir kurang dan ingin kuperbaiki sekarang gitu.
Jadi bagiku ini saat ini adalah karya yang paling dekat dan paling puas.
Dalam arti aku merasa satu ada sebuah pencapaian tersendiri lah gitu.
Dari segi penyuntingan aku merasa kali ini jadi punya ketelitian yang lebih dibandingkan yang lalu.
Kedua juga karena tema aroma ini otomatis membuat aku harus mencari.
Berbagai macam cara untuk mendeskripsikan.
Dan karena Aroma Karsa juga sangat lokal taste-nya.
Kalau di Supernova, aku dengan mudah menggunakan terminologi asing karena memang taste-nya seperti itu gitu ya.
Dan banyak karakter dari luar negeri, dari berbagai macam belahan dunia.
Sementara Aroma Karsa ini sangat Indonesia gitu.
Jadi mau nggak mau aku harus menggali kosa-kosa kata maupun cara pengungkapan yang sebelumnya tidak pernah.
Nah, ini dia yang saya ingin karena sulit sekali mendeskripsikan sesuatu ya.
Apalagi yang tidak tangible itu.
Dari mana didapatkan vocabulary atau kosakata?
Atau ada yang harus mau tidak mau diciptakan sendiri untuk khusus mencerminkan atau mendapatkan esensi dari aroma itu sendiri?
Jadi kalau dari segi kata-kata, dari vocabulary kata per kata itu memang harus mencari entah lewat tesaurus.
Lewat Kamus Besar Bahasa Indonesia.
Mencari lewat sinonim gitu ya.
Ada menghidu, ada mencium.
Jadi berbagai macam kata-kata berhubungan dengan aroma dan kegiatan membaui itu harus ketemukan.
Karena itu semacam persenjataanku untuk membuat kalimat gitu ya.
Dan yang kedua adalah bermain dan bereksperimen dengan cara mengungkapkan gitu.
Merangkai sebuah analogi atau metafora yang tidak biasa.
Untuk mencapai tujuan tersebut gitu ya.
Seperti membandingkan aroma laut dengan aroma tubuh.
Aroma rumput laut dengan aroma keringat manusia.
Gitu. Itu memang akhirnya menggunakan imajinasiku sendiri gitu yang
Termasuk mungkin benda-benda yang tidak ada aromanya. Tidak ada.
Atau sulit untuk mendapatkan.
Karena aku berusaha membayangkan bahwa ini adalah dunianya Jatiwesi.
Bukan dunianya Dewi Lestari gitu.
Semua benda mengeluarkan bau.
Bagi dia tidak ada benda yang tidak berbau gitu.
Jadi bagaimana dia mengamati dan mengalami dunia.
Itu harus berbeda sekali dengan manusia kebanyakan.
Dan itulah yang berusaha aku selami untuk menjadi seorang Jatiwesi.
Dan menggambarkan dunia lewat sudut pandang dia.
Nah, proses ini penulisan berapa lama?
Dari riset dan sebagainya 1,5 tahun.
1,5 tahun.
9 bulan itu penulisannya saja.
Dari halaman pertama sampai manuskrip draft pertama itu selesai 9 bulan. Berapa kali?
Redrafting.
Hampir nggak kehitung.
Tapi aku ingat ada satu turning point yang memang benar-benar satu.
Aku sempat stuck.
Dan stucknya cukup berat gitu.
Dan aku merasa, wah, ini ada sesuatu yang salah yang harus kuperbaiki.
Gitu. Itu terjadi kira-kira setelah 3 bulan setengah menulis.
Apa yang terjadi pada saat itu?
Mungkin apa yang orang sebut writer's block.
Bagiku sebetulnya ada dua writer's block.
Pertama, writer's block karena kita jenuh.
Kalau kita jenuh gampang.
Paling gampang mengatasi karena kita jenuh.
Sekedar jalan-jalan, sekedar berhenti sebentar.
2-3 hari ngapain ke mana.
Itu udah menyembuhkan writer's block yang jenuh.
Tapi ada writer's block yang satu lagi.
Yang menurut saya ini memang mungkin butuh jam terbang dan pengalaman untuk mendeteksinya gitu.
Yaitu ada kesalahan pada struktur atau ada sesuatu yang perlu diperbaiki secara teknis gitu.
Dan itu yang kualami ketika nulis Aroma Karsa gitu ya.
Jadi Aroma Karsa ini kan menggunakan berbagai macam perspektif karakter.
Dan strukturnya juga menarik.
Betul, apa ada kilas balik dan sebagainya.
Jadi yang diketahui karakter A, karakter B itu berbeda.
Dan aku sebagai penulis harus mengetahui semua secara presisi.
Termasuk perspektifnya pembaca.
Seberapa banyak pembaca boleh tahu?
Seberapa banyak pembaca kemudian dapat clue gitu.
Jadi ketika akhirnya aku bikin tabel.
Aku sampai bikin tabel.
So, ini adalah
Ini karyaku yang harus menggunakan Excel.
Jadi aku bikin tabel di dalam program Excel.
Untuk mengetahui, oke, ini perspektifnya si ini, perspektifnya si ini.
Jadi semua tabel berhasil kukumpulkan.
Setelah semua kartu itu terbuka,
Tiba-tiba jadi ada kejernihan.
Oh, ternyata aku sudah sampai di sini.
Harus begini komunikasinya ke pembaca dan sebagainya gitu.
Dan itu satu pembelajaran yang luar biasa sih yang ku dapat dari.
Dan itu juga suatu pengalaman yang dimiliki oleh pembacanya.
Bahwa ini bukan saja adventure tapi misteri.
Tapi juga harus ada kesabaran di sini.
Karena loh saya ingin tahu tapi ternyata.
Kita lihat yang Iya. Harus tunggu dulu.
Kita lihat yang lain dulu. Iya.
Kita istirahat sebentar lagi.
Tapi kita akan segera kembali.
Jadi tetaplah bersama Insight.
Ya, kita lanjutkan insight kali ini bersama Dee Lestari.
Penulis bestseller tanah air yang baru saja menghadirkan novel terbarunya.
Dan cetakan pertamanya saja sudah 40 ribu ya.
Sebelumnya itu dengan ada versi digital.
Tapi mungkin ini karena kita inilah sekarang semuanya serba digital. Serba digital ya.
Tapi sesuai dengan yang diharapkan.
Kan merupakan sebuah eksperimen juga ya.
Bagi Anda di penulisnya maupun kita pembacanya.
Apa kira-kira yang didapatkan yang beda lah dengan ya selain kalau buku kan enak dibaca, disimak.
Ada aromanya gitu.
Jadi memang kemarin ini seperti yang tadi sudah aku bilang.
Aku ingin menghidupkan kembali sensasi membaca Cerbung.
Hanya saja platform untuk itu kan sekarang sulit.
Karena kalau dulu kita
Ada si kuncung.
Ya, punya majalah dan yang sekarang kan hampir semua orang baca.

Dari gadget gitu ya.
Jadi akhirnya aku terpikir untuk membuat Cerbung ini di dalam platform digital.
Nah, akhirnya ketemu sebuah penerbit digital yang memang menerbitkan produk-produk mereka itu dalam bentuk parts.
Bagaimana kemudian kita bikin sensasi bersambungnya?
Adalah dengan merilis part ini secara berkala.
Jadi waktu itu kita bikinnya Senin Kamis.
Sampai akhirnya kemudian ada pernasemis.
Persatuan Napas Senin Kamis.
Jadi napasnya itu hanya Senin dan Kamis doang gitu ya.
Dan kemudian sensasi ini juga menantang karena kita harus menyeberangkan orang dari comfort zone mereka.
Membaca buku cetak, membaca buku sekali jadi langsung selesai.
Dengan kemudian tiba-tiba mereka harus menahan diri dan mencari, ya udah selama itu saya ngapain ya gitu.
Dari Senin sampai Kamis.
Udah penasaran, tapi hanya baru bisa baca beberapa hari kemudian gitu kan.
Nah, akhirnya kebetulan aku sedang terpincut sebuah virus fandom.
Dari sebuah film Star Wars.
Dan telat banget ya, orang udah dari kapan, aku baru.
Gak apa-apa, saya lebih telat lagi.
Saya sampai sekarang belum nonton yang terakhir.
Nah, abis itu gara-gara itu tiba-tiba aku merasa bahwa wah.
Ini kalau pembaca Cerbung Digital kita tampung dalam menjadi satu wadah, ini menarik gitu.
Karena mereka akhirnya punya semacam channel, outlet untuk melepas rasa penasaran mereka.
Berdiskusi dengan sesama pembaca gitu.
Dan aku memutuskan untuk ikut terjun langsung di dalam.
Di dalam si wadah ini gitu.
Jadi ada semacam proses kreatif yang nyambung lah antara penulis dan pembaca.
Tapi apa yang dipelajari oleh di
Dengan adanya interaksi ini.
Karena kalau cerbung kan ya kita harus bersabar.
Tapi ini ada interaksi dan mungkin juga ada masukan masukan.
Jadi ada saatnya aku diedit oleh pembaca.
Ketika kami keluarkan dalam bentuk digital.
Dan aku masih punya kesempatan merevisi.
Karena mempersiapkannya cukup 2 hari sebelum terbit.
Selasa itu aku baru kirim ke penerbit gitu.
Jadi aku masih bisa melakukan apa pun.
Misalnya, oh ini adegan mesranya nih.
Kan sangat mengundang reaksi ya.
Gitu ya. Itu adegan-adegan yang Contohnya apa reaksinya dan apa yang kira-kira diminta untuk diedit?
Jangan begitu dong atau.
Kalau itu sih mereka nggak meminta.
Tapi misalnya katakanlah ada dosen kimia yang ikut di dalam Digital Tribe.
Kebetulan teman SMA aku juga.
Tiba-tiba dia ngeliat, wih ini ada satu nama kimia yang salah.
Akhirnya aku revisi gitu.
Dan itu revisi tersebut akhirnya menjadi bermanfaat bagi yang edisi cetak gitu ya.
Lalu kedua untuk adegan yang misalnya antara antara tokohnya mereka dekat dan mulai terjadi spark.
Itu kan yang bikin gemes gitu ya.
Dan yang tadinya aku bikin cuma dari sudut pandang si cowok.
Supaya lebih gemes.
Aku belah dua perspektifnya menjadi cowok dan cewek ganti-gantian perspektifnya gitu.
Dan ini menjadikan.
Apa ya?
Karena aku bisa melihat reaksi mereka secara langsung.
Jadi setelah mereka membaca kemudian mereka berkomentar.
Teriak-teriak secara virtual tentunya gitu ya.
Aku jadi ngeh bahwa oh, barangkali ini yang harus kulakukan untuk membuat sebuah cerita.
Semakin menggemaskan, semakin menarik gitu.
Jadi mengalami disunting pembaca.
Dan juga mereka akhirnya jadi berteman.
Kemudian kopi darat dan sebagainya gitu.
Jadi ada kehidupan di dalam membaca.
Dan barangkali ini satu sensasi membaca yang aku nggak mau sok tahu.
Tapi menurutku ini bisa jadi yang pertama di Indonesia.
Ya, yang jelas sangat berbeda ya pengalamannya.
Jadi membaca komunal gitu.
Iya, dan ketika sudah jadi, ini seberapa jauh beda atau sama dengan yang versi digital?
Atau ini sudah termasuk revisi dan lain sebagainya?
Sifatnya hanya penyuntingan.
Jadi bukan esensi cerita, tapi hanya mungkin satu dua kata yang belum masuk.
Ada salah ketik dan sebagainya gitu.
Bisa dibilang versi yang lebih sempurna justru ada di digital.
Karena saya masih bisa revisi sampai detik-detik terakhir.
Tapi buku-buku berikutnya kira-kira mau membuat ya versi digital lagi sebelum dicetak?
Atau this is your first and last?
Hanya kalau konsep ceritanya memungkinkan gitu.
Aku bukan tipe yang semua cerita harus diperlakukan sama.
Karena aku merasa bahwa setiap cerita itu punya nyawa sendiri.
Punya treatment tersendiri yang belum tentu pas kalau kita samaratakan untuk semua judul.
Jadi aku harus lihat bagaimana nanti karya berikutnya ini paling pas di-treat seperti apa.
Oke, ini nanti back to the blank.
Itu sangat penting ya.
Ya, kita break lagi di, tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Jadi tetaplah bersama Insight.
Ya, kita lanjutkan Insight bersama Dee Lestari.
Dengan karya terakhirnya.
Roma Karsa.
Dan sebenarnya saya kenal Dee Lestari kalau tidak salah itu ketika novel yang pertamanya.
Satria Putri Bintang Jatuh.
Tidak terasa waktu berjalan terus.
Sudah berapa tuh? 17 tahun ya. 17.
tujuh belas tahun ya
Sekarang kalau Di kan juga penyanyi.
Ini bisa dikatakan profesi saya itu penulis.
Tapi kalau aku melihat ya profesi penulis itu lapisan superficialnya ya.
Tapi di dalam hatiku itu aku juga baru ngeh setelah sekian belas bertahun berkarir gitu.
Baru ngeh bahwa ternyata deep down inside gitu.
Dan ketika aku membuat lagu.
Ketika aku membuat puisi.
Membuat prosa pendek.
Bahkan ketika aku mendongeng untuk anakku sebelum tidur gitu.
Operating system yang berjalan itu adalah storytelling gitu.
Jadi apa pun mediumnya itu tidak menjadi masalah gitu.
Dan memang menulis menjadi fokusku karena lebih convenient.
Secara waktu lebih fleksibel.
Aku juga bisa menjalankan berbagai peran sekaligus.
Karena banyak bekerja dari rumah gitu.
Bisa menjadi ibu yang masih bisa ke pasar.
Masih bisa masak dan sebagainya.
Dan kedua juga memang novel ini membutuhkan dedikasi waktu yang panjang gitu ya.
Nah, ini mungkin yang orang mungkin mengatakan.
Dan ini juga terkait dengan apresiasi ya terhadap.
Oh, penulis ini kan bisa aja hobi atau selingan dan lain sebagainya.
Tapi sebenarnya menjadi seorang penulis itu kan betul-betul mengasah otak.
Membuat orang juga terbuka imajinasinya.
Bukan hanya otak, juga emosi.
Dan kadang-kadang menurut saya.
Makanya nggak heran.
Saya pernah baca sebuah penelitian.
Penulis itu adalah salah satu profesi yang rentan depresi.
Karena kita seperti masuk ke dalam sebuah realm.
Yang bersifat abstrak.
Menghisap gitu ya.
Dan kadang sulit kemudian kita untuk kembali tune in ke realitas gitu.
Saking mengisapnya si alam tersebut gitu ya.
Yang mungkin kita sebut alam kreativitas dan sebagainya.
Jadi sebetulnya kami ini para penulis setiap hari harus pindah alam gitu.
Walaupun kelihatannya duduk stationary di meja gitu ya.
Tapi sebenarnya setiap hari kami bekerja itu kami seperti traveling ke alam lain.
Lalu balik lagi.
Dan kadang-kadang berada di ketegangan antara dua alam tersebut gitu.
Dan saya rasa juga ini kita sangat berhutang ya kepada penulis.
Karena buku, walaupun kita katakan wah Indonesia minat bacanya.
Tapi menurut saya itu nggak.
Jumlah buku yang ada itu justru kurang.
Dan membaca buku itu bukan saja mendapatkan pengetahuan.
Tapi membuka jendela terhadap kehidupan lain.
Kita sendiri bisa lebih mengenal diri kita sendiri.
diri kita sendiri
Lewat buku, emosi dan lain sebagainya.
Ini pasti ada evolusi juga yang terjadi pada diri Anda.
Ketika menulis seri Supernova dan sekarang dengan karya yang kolosal.
Apa sebenarnya yang terjadi?
Karena di situ saya lihat supernova ada quantum physics, metafisika, filosofi, dan lain sebagainya.
Ini sebenarnya apa yang kita bisa pelajari tentang seorang Dee Lestari?
Aku merasa sebetulnya menulis itu merupakan perjalanan ke dalam batin kita sih.
Dan batin kita ini kan kalau kita mengambil teorinya Jung gitu ya.
Ini kan sebuah ada batin universal yang kemudian menjadi apa ya, menjadi platform bagi kita semua. Bawah sadar ya.
Di sana ada berbagai macam emosi, ada berbagai macam archetype gitu.
Nah, penulis itu mereka dengan mengolah emosi, dengan mengolah archetype.
Mereka sebenarnya sedang mengolah dirinya sendiri.
Jadi seberapa banyak yang bisa kita tulis itu adalah seberapa dalam kita mau menggali.
Tentu kita punya dapat stimulus juga dari luar.
Dari bacaan, dari referensi, dari pengalaman, dari teknik kita belajar, workshop, apa pun itu gitu.
Tapi semua itu kembali harus kita internalisasikan.
Dan kemudian setelah kita masak di dalam dapur batin itu, hasilnya itulah yang kemudian kita komunikasikan ke pembaca.
jadi bagi saya sebuah perjalanan evolusi penulis adalah ketika dia mampu menghadirkan kata kata
Sebuah perjalanan evolusi penulis adalah ketika dia mampu menghadirkan.
jadi bagi saya sebuah perjalanan evolusi penulis adalah ketika dia mampu menghadirkan kata kata
Ketika dia menciptakan komunikasi yang semakin jujur.
Antara batin di dalamnya dan ke produk yang kemudian dibaca pembaca. Otentik. Iya, gitu.
Dan komunikasi ini akan dengan seiringnya waktu dan latihan dan juga semakin sering kita memperkaya diri sebagai seorang penulis.
Aku merasa ini adalah apa ya, komunikasi yang akan tercipta semakin jernih, semakin
Jujur dan orang semakin bisa.
Cerita, bukan lagi.
Bukan lagi sosok penulis.
Tapi dia berada dalam sebuah alam.
Justru penulis itu hilang ya.
Akhirnya kata-kata dan cerita itu.
Sendiri yang berbicara.
Tapi kan pasti ada benang merahnya.
Dan evolusi seorang penulis itu.
Apa kira-kira benang merah?
Dan lebih memahami.
Dirinya selama ini?
Sebetulnya kembali ke sana gitu.
Ini kan sebuah pertanyaan yang sangat basic.
Kita mencari siapa diri kita.
Siapa jati diri kita.
Dan kita melakukannya dengan berbagai macam cara.
Saya merasa ini adalah pertanyaan yang dinamis sih gitu.
Aku temukan hari ini.
Kemudian akan menelurkan.
Potensi pertanyaan baru.
Dan membuka peluang.
Untuk prosesku menjawab.
Pertanyaan-pertanyaan baru tersebut.
Dan ini yang mengasyikkan sebetulnya gitu.
Malah kalau dia kemudian menjadi sebuah
Barangkali ini yang harus saya mulai.
Waspada gitu ya.
Tapi selama dia kemudian menjadi sebuah
Jawaban yang dinamis.
Yang artinya selalu menimbulkan pertanyaan baru gitu.
Sama halnya ketika kita merasa.
Oh, saya sudah bisa menulis nih.
Udah 17 tahun jadi penulis.
Saya ahli dalam menulis.
Tapi ternyata ketika kita mulai membuat karya baru.
Masih begitu banyak pelajaran.
Jadi menjaga agar.
Tidak dijawab sampai.
Menjaga agar pengetahuan itu.
Tidak sampai penuh.
Bagi aku kekosongan space.
Itulah yang membuat hidup ini.
Tapi semakin lama semakin tercerahkan.
Dan sebenarnya juga kita.
Bisa menikmati suatu buku.
Tanpa mengenali penulisnya sama sekali.
Karena buku ini adalah dunia.
Sendiri yang kita bisa nikmati secara totalitas.
Kita masih ada satu segmen lagi.
Dengan senang hati.
Jadi jangan ke mana-mana dulu ya.
Dee Lestari masih akan menemani Anda.
Setelah yang berikut ini.

Saya telah.
Perjalanan hidup.
Lucu, tapi sekarang masih lucu. Tapi saya lihat ada sedikit perubahan atau evolusi dari gaya.
Penulisannya. Ini kelihatannya jauh lebih ya mature begitu dan selain ya tema-tema yang sudah.
Kita ungkit tadi ada sesuatu yang berbeda. Ini memang sesuatu yang sengaja disadari.
Atau salah satu style yang mungkin diadopsi? Ya, saya rasa memang pada akhirnya saya semakin penulis.
Mengeksplorasi gitu ya, dia akan semakin menemukan hal-hal yang lebih beresonansi, lebih cocok dan.
Lebih sesuai dengan kondisi kedewasaan dan apa pun yang saat ini terjadi bagi sang penulis.
Gitu ya. Dan di dalam Aroma Karsa.
Aku merasa kebutuhanku untuk lenyap dari panggung cerita itu semakin besar gitu. Jadi Kenapa?
Aku semakin ingin mengedepankan pesannya, mengedepankan alamnya gitu. Dan aku sebagai si
Komunikator itu jangan menjadi sorotan pembaca. Lebih baik pembaca berada di dalam sebuah alam.
Di mana mereka nggak perlu melihat penulisnya gitu. Dan itu kadang-kadang tercerminkan juga ketika
Aku menonton sebuah film.
Ataupun membaca, dan aku merasa ketika kreatornya muncul, ternyata itu menjadi hal yang juga mengusik.
Bagiku gitu. Sehingga ketika aku di Aroma Karsa, aku berusaha dengan lebih Iya, berusaha. Justru merasa terganggu ya.
Dengan lebih sadar untuk ini bukan kalimat Dewi Lestari, ini adalah kalimat karakternya gitu. Tentu.
Yang namanya style tetap akan terasa ya, akan terasa bahwa oh ya ini stylenya Dewi Lestari itu.
Pasti akan ada gitu. Tapi kehadiranku sebagai seorang narator ingin aku semakin kebelakangkan gitu.
Barangkali inilah yang membedakan Aroma Karsa dengan karya-karyaku dulu sebelumnya gitu. Nah.
Karya berikutnya, kalau kita baca nih seolah-olah akan ada sequel. Seolah-olah, Seolah-olah ini berarti kita.
Menunggu Aroma Karsa volume 2 setelah ini? Itu adalah sebuah kemungkinan yang tidak tertutup.
Tentunya gitu ya. Dan aku juga sebenarnya berpikir-pikir apakah keputusanku untuk membuat
Ending seperti itu adalah karena aku ingin membuat sequel gitu ya. Tapi jawabannya ternyata dalam
Memang menurutku itu adalah ending yang terbaik dan logis bagi cerita gitu. Dan keuntungannya.
Adalah dia menyisakan sebuah jendela kalau aku ingin masuk lagi ke dalam universe-nya Aroma Karsa.
Gitu. Karena sejujurnya ini adalah semesta yang sangat aku sukai sih gitu. Semesta yang membuat aku sebagai penulisnya itu betah dan.
Ingin kembali lagi gitu ya. Sama seperti Supernova, makanya juga bisa betah bolak-balik sampai 6.
Kali gitu ya. Nah, Aroma Akasa juga aku merasa bahwa ini adalah sebuah aroma apa sorry, sebuah semesta.
Yang membuatku betah, hanya saja aku tidak ingin membuatnya seperti sebuah janji ataupun komitmen.
Gitu. Karena Seperti yang Mbak Desi bilang tadi, blank page itu bagiku satu satu. Tidak seperti Supernova ya.
Elemen yang sangat penting ketika berproses kreatif. Tapi ketika saya membaca kalimat-kalimat terakhir.
Seolah-olah kalau di film itu sebelum kreditnya keluar tiba-tiba Yang membuat orang merasa oke, ini cerita belum. Deng, ada twist gitu ya.
Selesai. Iya. Beberapa dari novelnya, karyanya ini sudah dijadikan film ya. Ini kira-kira ke sana nanti.
Arahnya dan kenapa di sebenarnya setuju ya untuk novelnya difilmkan? Karena bagi saya sendiri.
Misalnya kenikmatan membaca itu adalah dalam kata-kata.
Sementara kalau film itu kan terlalu sudah ya, it's there in your face. Ya. Sebetulnya sejauh ini tawaran ke sana.
Ada gitu ya. Tapi secara kesiapan aku belum dalam waktu dekat sih. Terus terang belum merasa siap untuk.
Ke arah sana. Tapi tentunya yang namanya industri, aku juga merasa bahwa pada intinya mereka mencari.
Sebuah cerita gitu, mencari sebuah cerita yang menarik yang bisa diangkat gitu ya. Dan memang ketika sudah
Dialihwahanakan menjadi film, sebenarnya ini adalah sebuah karya yang sangat berbeda, gitu ya. Berbeda Dan jadi aku
Tidak, bukan penulis yang tipenya juga pokoknya tidak difilmkan gitu, atau harus difilmkan atau.
Menjadikannya target, bahkan menawar-nawarkan gitu. Enggak juga. Jadi bagiku ketika ada tawaran datang.
Aku melihat kesiapanku saat itu, kedua visi dari produsernya cocok atau tidak gitu. So kalau dua ini.
Kemudian terjadi, maka kemungkinannya akan semakin besar gitu. Tapi untuk Aroma Karsa sepertinya belum dalam waktu dekat. Masih belum, tapi siapa tahu ini pasti exciting.
Juga karena dari segi kostum saja sudah kebayang ya, dan special effect, apalagi kalau naik terbang-terbang.
Tapi sekali lagi, no spoilers. Selama ini buku-buku yang difilmkan, di merasa happy atau Berbeda-beda.
Justru merasa bukan seperti itu ya, harusnya. Ada yang Ada yang happy, ada yang kurang, ada yang tidak.
Gitu ya. Tapi memang menurut saya ketika aku melihat karya filmnya, aku menonton sutradara.
Sebetulnya, bukan menonton karyaku lagi gitu. Jadi aku harus membedakan diriku sebagai seorang penonton.
Dan sebagai seseorang yang karyanya dipinjam gitu ya. Dan sebagai penonton tentu saja akan
Kembali ke aku suka filmnya atau enggak gitu. Kadang-kadang Atau mungkin pemainnya nggak cocok deh.
Di bayangan saya band itu Seperti ini atau Ya, bisa, itu sangat bisa terjadi. Bisa, itu sangat bisa terjadi.
Tapi memang itulah risiko sekaligus juga tantangan maupun hal yang menarik yang kadang-kadang kuantisipasi.
Dan kutunggu gitu loh. Ini mau dijadikan apa ya gitu. Aku rasanya ada rasa penasaran ingin tahu.
Kalau karyaku diinterpretasikan oleh penulis lain atau kreator lain, dalam hal ini sutradara dan pembuat film.
Itu akan jadinya seperti apa gitu. Nah, berikutnya kan kita mulai dari blank page lagi ini untuk melahirkan.
Buku yang ke-13 itu biasanya prosesnya apa?
Riset dulu atau.
Sebenarnya sudah punya benih idenya atau harus ya meditasi, hibernasi sehingga ada yang namanya the muse.
Yang ilham yang datang.
Sejujurnya dalam fase ini aku tidak pernah kehabisan ide. Yang ada adalah kekurangan waktu. Jadi.
Ini bagaimana di manage, apalagi dengan punya anak yang masih perlu perhatian ya. Punya anak gitu. Ya,
Memang harus mengantri sih, jadi sistemnya sistem antrian.
Seperti di bank gitu ya. Jadi abis ini apa, abis ini apa, dan kadang-kadang yang mengantri lebih dari satu.
Nah, seperti waktu mau bikin Aroma Karsa juga sebetulnya ada beberapa ide cerita lain yang sudah menunggu untuk diolah.
Tapi aku merasa panggilan yang paling kuat ke mana gitu.
Panggilan itulah yang kemudian aku ikuti gitu.
Nah, sekarang setelah Blank Page, sebetulnya buku ke-13 sudah mau siap sih gitu.
Ya, karena ini merupakan masih rangkaian perjalanan dari Aroma Karsa dan.
Proses edukasi kepada publik bagaimana proses kreatifnya Aroma Karsa.
Sehingga aku sedang menyiapkan sebuah buku di balik tirai Aroma Karsa tentang proses kreatifnya gitu.
So yang ke-13 at least kita udah tahu jawabannya. Nanti yang ke-14 barangkali yang kita harus nunggu abis ini ngantri apa Gitu. Kita harus tunggu-tunggu.
Tapi yang ke-13 ini semacam behind the scene.
Roma Karsa. Tapi ngomong-ngomong ini terakhir ini pasti banyak ya, apalagi penulis anak-anak muda melihat Dee Lestari role model.
Ingin menjadi penulis.
Pertama, menyenangkan. Kedua, bisa nggak hidup dari profesi penulis? Atau ketiga ya bagaimana tips-tips untuk menulis?
Menyenangkan, jelas menyenangkan.
Terutama mereka yang menyukai keheningan dan kesendirian gitu ya, menulis itu memberikan kita itu semua.
Tapi juga dalam satu sisi kita sebagai penulis juga harus terjun ke dalam kehidupan untuk mendapatkan stimulus dari sekitar kita.
Apakah bisa hidup dari sini? Bisa. Tapi saya harus jujur bahwa ini tidak berlaku untuk semua penulis tentunya gitu ya.
Saya termasuk yang beruntung yang bisa memelihara basis pembaca cukup loyal sehingga saya bisa mengandalkan kehidupan saya dari royalti menulis gitu.
Tapi ini memang sesuatu yang harus kita perbaiki terus lah. Kita bikin ekosistem yang lebih bagus untuk para penulis Indonesia gitu.
Dan supaya mereka lebih punya kepastian dan kehidupan yang lebih makmur.
Makmur. Dan yang ketiga tadi, apa tadi yang ketiga tadi?

aku sampai lupa
Menulis yang baik.
tips untuk menulis yang baik
Pertama harus berani mencoba.
Berani mencoba, jangan pikir bahwa itu akan menjadi masterpiece, jangan pikir itu akan menjadi kegagalan, just try gitu ya.
Berani mencoba, yang kedua berani gagal.
Karena hampir semua yang kita kerjakan awal-awal itu tidak selesai.
Buruk, kita ngerasa nggak happy dan sebagainya.
Tapi you have to.
dan yang ketiga adalah berani berhasil
Dan yang ketiga adalah berani berhasil.
Karena keberhasilan biasanya datang dengan harga yang harus dibayar.
Entah itu waktu kita, entah itu kewarasan kita, entah itu privasi kita gitu.
Tapi kita siap dengan selama ini masih waras kan? Dengan bantuan Mbak Desi dan teman.
tapi selama ini masih waras kan
dengan bantuan mbak desy dan teman teman di sekitarku dan keluarga suami masih waras
baik dan kita harapkan terus waras sehingga bisa menghasilkan karya karya kuat

Penting. Demikian My Insight kali ini. Jangan
Lupa saksikan kembali.
Insight besok dan Anda juga dapat menyaksikan.
Saksikan Insight di kanal
YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.